Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
AKBP Roni Faisal, polisi penyelamat anak pelaku yang meledakkan bom di Polrestabes Surabaya.
Mendapatkan penghargaan dari Kapolda Jawa Timur.
Apresiasi tersebut diberikan atas instruksi Kapolri.
Jenderal Tito Karnavian karena aksi heroik Roni.
Penghargaan diberikan oleh Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Mahmud Arifin.
Saat menggelar buka puasa bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Jawa Timur.
Di Masjid Arif Nurul Huda Komplek Mapolda Jatim, Jalan Ayani, Surabaya, Sabtu sore.
Atas keberaniannya, AKBP Roni Faisal yang saat ini menjabat Kasat Res Narkoba Polrestabes Surabaya.
Memperoleh apresiasi dari Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kapolda Jatim sangat berterima kasih atas aksi penyelamatan yang dilakukan AKBP Roni.
Terhadap anak perempuan Tri Murtiono pelaku bom bunuh diri.
Saat kejadian, AKBP Roni menyelamatkan sang anak dari area berbahaya.
yang saat itu sedang berjalan
Ia mengabaikan keselamatannya sendiri karena bisa jadi masih ada bom yang belum meledak.
Apresiasi yang diberikan oleh kita kesatuan, baik dari Kapolri maupun dari tingkat Polda maupun Polres.
Kalau melihat ada anggota yang punya prestasi, yang dianggap layak untuk mendapat penghargaan oleh tim.
Yang sudah kita bentuk, ya kita berikan.
Penghargaan ini memang programnya Pak Kapolri, reward and punishment.
Kalau prestasi dikasih penghargaan, kalau punya pelanggaran kesalahan Kapolsek yang meledak dicopot, ganti.
Yang luka-luka?
Ini tadi kan bisa menolong begitu.
Walaupun dia anak-anak pelaku, ya harus wajib diselamatkan. Ya kan itu.
Aksi heroik Kasat Res Narkoba Polrestabes Surabaya AKBP Roni terjadi saat dua motor ikut mengantre.
Di pintu masuk Polrestabes Surabaya, Senin 14 Mei 2018.
Sesaat kemudian, ledakan kuat mengguncang gerbang pemeriksaan.
Di tengah-tengah kepanikan, seorang perwira polisi mengevakuasi seorang anak perempuan.
Yang berdiri sempoyongan di samping sebuah mobil yang terbakar akibat ledakan bom.
Lukman Rozak, Surabaya.